Bersama Dokes Polda Jatim, Dinas Kesehatan Kabupaten Malang mengumumkan data final korban tragedi Kanjuruhan.
Dalam tragedi tersebut, total korban mencapai 754 orang.
Orang meninggal dunia, 596 luka ringan hingga sedang, dan 26 orang mengalami luka berat.
Hingga Kamis petang masih ada 12 orang yang masih dirawat intensif di Rumah Sakit Saiful Anwar Kota Malang dan di RSUD Kanjuruhan.
Yaitu sebanyak 132 orang.
Dan luka ringan sedang itu jumlahnya 5.
Luka berat 26 itu totalnya.
Kemudian jumlah total korban 754. Kabid Dokkes Polda Jatim Kombes Pol Erwin Zainul Hakim menyatakan penyebab kematian korban yakni
kabupaten malang mengumumkan data final korban tragedi kanjuruhan
luka berat dua puluh enam itu totalnya